Setelah 2 hari pencarian, tiga pendaki yang hilang di Gunung Semeru, Lumajang, Jawa Timur.
Akhirnya berhasil ditemukan pada Rabu pagi.
Rencananya, tiga pendaki yang ditemukan selamat tersebut akan dievakuasi melalui jalur Tawon Songo Lumajang.
Ketiga pendaki yang hilang di Gunung Semeru, yakni Joko Rubianto, warga Jombang,
Abdul Rahman, warga Bangkalan, dan Charles, warga Palembang.
Sudah berhasil ditemukan tim SAR gabungan Rabu pagi.
Ketiga pendaki ditemukan di kawasan Bleng 70.
3 km dari sisi timur puncak Gunung Semeru, dalam kondisi selamat.
Sebelum menemukan tiga pendaki tersebut, tim SAR gabungan menemukan tas plastik.
Yang diduga milik para pendaki yang hilang.
Tim SAR kemudian mengikuti arah jejak kaki.
Dan akhirnya menemukan tiga pendaki dalam kondisi fisik lemah.
Baik, dari pencarian dari pendaki yang hilang itu sudah ditemukan oleh SRU 2, yaitu dari timnya Pak Oci, dan yang SRU 1 itu mendekati ke wilayah Black 775. Terkait dengan Mas Joko yang
Dikatakan tersesat bersama dua rekannya, yaitu Charles dengan Abdul Rohman. Abdul Rohman itu dari Bangkalan dan
Rencananya, ketiga pendaki tersebut akan dievakuasi Rabu siang.
Melalui jalur Tawon Songo, Kecamatan Pasru Jambe, Lumajang.
Nur Hadi Wicaksono, Lumajang.